Kakinya udah nggak kelihatan lagi.
Dan gue bingung harus cari Andi ke mana.
Andi tadi datang nggak?
Aku harus cari Riri.
Dia pasti tahu di mana kampusnya Riri.
Pasti dia udah putus tuh.
Sama si cowok penyakitan.
Gara-gara kemarin ketawa.
Asal lo tau ya.
Kemarin gue ke rumah Riri.
Terus gue ngelamar dia ke orang tuanya.
Nggak mungkin lah.
Mana mau orang tuanya Riri punya menantu penyakitan dan sekarat kayak lu.
Diterima kerja aja karena belas kasih.
Gue ini gak butuh belas kasihan lo.
Gue udah kirim surat pengunduran diri gue ke perusahaan.
Itu. Pokoknya gue harus.
Biar.
gua analysis tadi
y fascuh sama riri aja
Keberadaan Andin. Mama?

Kamu.
Ri, emangnya.

Aku
masa nordin gak percaya
Thank you.
Thank you.
Kamu udah merebut anak saya.
Kamu pengaruhin dia kan supaya dia ninggalin saya?
Saya bersumpah saya nggak akan biarin Adi kawin sama kamu.
Mama apa-apaan sih?
Kamu selalu aja belain perempuan itu.
Mama dengar ya.
Apa pun yang terjadi.
Andi tetap akan menikah.
Mah, mah, udah kita pulang aja, mah.
Mama harus sadarin Andi, dia tuh udah gelap mata sama perempuan itu.
Lepasin aku.
Aku lagi pengen sendiri.
Kamu pulang ya, kembali ke rumah.
Dia akan melakukan apa pun.
Supaya mendapatkan ridho mama untuk menikah sama Riri.
Mau Andi bahagia kan?
Ini adalah kebahagiaan Andi, Ma.
Mama gak rela kehilangan kamu, Nak.
Mah, udah mah ngapain sih mah dikejar? Jelas-jelas dia lebih ngebela Riri daripada Mama.
Mama kehilangan anak gara-gara si Riri.
Mah, hal kayak tadi gak usah dipikirin, Ma.
Lebih baik sekarang Mama pulang, Mama istirahat. Aku nggak mau sampai Mama sakit, oke?
Kamu sekarang tolong cari Andi ya.
Cari dia sampai ketemu dan bawa pulang ke rumah.
Mama pulang naik taksi aja.
Andi pergi ke mana ya?
Angkot yang dinaikinya udah gak kelihatan lagi.
Dan gue bingung harus cari Andi ke mana.
Mana?